Kak, ada apa ya?
Jadi gini, kita ke sini tuh mau ngebahas masalah proposal yang kemarin.
Jadi tadi tuh ada sponsor yang nelfon, tapi Jaya sama aku tuh nggak ngerti buat ngejelasinnya.
Aduh Kak, kalau misalkan soal itu sebenarnya emang konsepnya belum terlalu matang sih, Kak.
Oh gitu ya.
Biar makin mateng.
Dan siapa tahu hubungan kita juga makin mateng, Neng.
Jay, apaan sih dari tadi?
Salma, kamu ada waktu kan buat ngediskusin proposal ini?
Dimas, gue balik ya.
Bosen tau gak di sini?
Dinda, tunggu dulu dong, tunggu dulu.
Apaan sih, lepasin, gue mau pulang.
Kalau gitu gue anterin lu ya.
Gak usah, gue bisa sendiri naik taksi.
Ntar kalau lu kenapa-napa di jalan gimana?
Gak usah sok care sama gue.
papa bener bener kelewatan
Lo berantem lagi.
Gak usah ikut campur lo.
Gak usah sok tau deh lo.
Karena sholat itu obat galau yang paling pas.
Gue perhatiin lo udah lama gak ngadu ke Allah.
Padahal jarak seorang hamba dengan Tuhannya paling dekat saat dia bersujud.
Kita sholat berjamaah.
Bener kata Daniel.
Hati gue jadi lebih tenang.
Kayaknya gue belum bisa pulang ke rumah.
Gue nyerah deh.
Gue mendingan disuruh berantem sama Jaya daripada harus ngerjain soal kayak gini.
Afifah, lo jangan nyerah gitu dong.
Yang nomor 5 soalnya ini jauh lebih gampang.
Ih, tetep aja otak gue tuh gak bisa.
Kalau lo gini terus, lo kapan bisanya?
Kenapa sih gede-gede gini?
Kayak orang lagi dugem.
Muka lo panik juga.
Hah? Gue? Iya, panik. Enggak lah, enggak. Orang muka gue relax banget kayak gini.
Relax.
Temen kamu tuh nyariin di luar.
Makasih ya, Ma.
Yaudah gue liat dulu.
Ya.
biar bisa ya pak
Kok gitu, Neng, pas abang datang mukanya?
Lu baru juga tadi siang ketemu, lebay banget sih lu jadi orang.
Kak, ada apa ya?
Jadi gini, kita ke sini tuh mau ngebahas masalah proposal yang kemarin.
Jadi tadi tuh ada sponsor yang nelfon, tapi Jaya sama aku tuh nggak ngerti buat ngejelasinnya.
Kalau misalkan soal itu sebenarnya emang.
Konsepnya belum terlalu matang sih, Kak.
Oh gitu ya.
Gimana kalau kita diskusiin lagi, Neng?
Biar makin mateng.
Dan siapa tahu hubungan kita juga makin mateng, Neng.
Jay, apaan sih dari tadi?
Salma, kamu ada waktu kan buat ngediskusin proposal ini?
Salah siapa sih?
Mumpung lagi ada Afifah, gimana kalau kita langsung diskusin aja?
Langsung masuk aja ya ke dalam.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Sal, ada camer kan di dalam?